Saya mencoba untuk mengajak anak kamu itu jalan-jalan.
Tiba-tiba ada seseorang yang mencoba untuk menculiknya.
Saya mencoba untuk menghalanginya.
Tetapi anak kamu itu jatuh ke jalan.
Dan meninggal seketika.
Saya bingung. Saya tidak tahu apa yang harus.
Tante udah tahu soal itu.
Kalau Bang Anas yang udah culik anak tante.
kalau gitu apa yang akan terjadi
Harus nganterin tante ketemu sama Om Surya.
Tante harus tahu kebenarannya.
Kamu harus anterin Tante.
Tolong antarin ke rumah Om Surya.
Akan mengantarkan kamu ke tempat.
Anak kamu. Tetapi
Ngasih tahu sama Nenang karena saya tidak mau adik.
Si Nena itu.
Saya tidak akan kasih tahu Nena.
Saya nggak akan ke Sunaina.
Kenapa kamu bawa saya ke tempat ini? Hah?
Itu makam anak kamu.
Namanya jelas tertulis di nisan itu.
Genau.
Itu makam anak kamu.
Namanya jelas tertulis di nisan itu.
Pada saat itu.
Saya mencoba untuk mengajak.
Anak kamu itu jalan-jalan.
Tiba-tiba ada seseorang yang mencoba.
Saya mencoba untuk menghalanginya.
Tetapi anak kamu itu jatuh ke jalan.
Kepalanya pecah.
Meninggal seketika.
Saya tidak tahu apa yang harus saya lakukan.
Saya merasa lalai.
Karena saya tidak bisa menjaga.
Dan melindungi anak kamu.

saya tidak tegas untuk menjelaskanmu
Kalau anaknya itu meninggal.
Karena saya tahu betul.
Kalau nenek itu sangat sayang.
Sekali sama anaknya.
Akhirnya pada suatu hari.
Saya hanya berani mengatakan terhadap Nena.
Kalau anaknya itu diculik.
Kamu bohong kan? Hah? Anak saya masih hidup. Anak saya masih hidup kan? Enggak, saya mengatakan.
Yang sebenarnya.
tidak selalu meminjau
Anak saya nggak mungkin meninggal.
Saya nggak mungkin.
Sabar. Kamu harus bisa menerima kenyataan ini.
Anak hamba ini sudah meninggal.
Oma, Oma pernah dengar nama Juan nggak, Oma?
Dia itu dulu karyawan di perusahaan ini.
Sekarang juga kamu keluar dari sini.
Oma pernah punya pegawai namanya Joan dan Oma pecat.
Karena dia ketahuan menggelapkan uang perusahaan.
Enggak sih, Oma. Enggak begini.
Tadi tuh aku pas-pasan sama Aksan waktu dia keluar dari ruang arsip.
Dan si Aksan itu membawa arsip karyawan lama atas nama Juan.
Dan tingkahnya Aksan tuh aneh banget, Oma.
Sepertinya dia sedang menyembunyikan sesuatu.
Apa Aksan ada hubungannya dengan Juan?
Kalau begitu, biar Oma juga ikut menyelidiki nanti ya.
Apa jangan-jangan Om Surya pingsan
Untung aja Om.
Tadi saya pikir Om pingsan di dalam.
Kalau Mas ngomong anak kita itu sudah diculik sama Bang Anas.
Mas, aku mohon, ceritain sejelas-jelasnya sama aku.
Kalau benar dia yang culik, Mas, dia harus ngaku.
Dia harus ngaku di mana anak kita berada.
Mas, Mas kenapa?
Om kenapa, Om?
Mas, Mas, Mas, kenapa?
Biar aku telepon dokter Panji, Tante.
Mas yang sabar ya, Mas.
Ada apa, Aida?
Om Surya, Om Surya pingsan, dokter.
Saya mohon sama kamu, tolong kamu bawa papa ke rumah sakit ini sekarang juga.
Dok, detak jantungnya Pak Surya berhenti, Dok.
Kenapa dada aku jadi sakit begini? Aku khawatir banget, aku takut sampai terjadi apa-apa sama
Om Surya. Mas, Mas harus kuat, Mas. Mas jangan pernah tinggalin aku. Meskipun aku kelihatan membenci.
Kamu. Tapi sebenarnya sampai sekarang aku masih mencintai kamu, Mas. Tante.
Kita sekarang berdoa untuk kesembuhan Om Surya, yuk Tante.
Dokter Panji, Om Surya keadaannya gimana, dokter? Alhamdulillah Papa selamat. Sebentar lagi akan
Dibawa ke ruang rawat. Kita berdoa saja ya.
Aida ada di rumah sakit ini. Siapa yang sakit? Iya, Bu. Itu yang mendaftar tadi banyak yang komplain.
Bularas. Enggak, aku nggak boleh biarin ini. Kalau Bularas lihat Aida ada di sini, Bularas pasti akan marah.